Empat partai pendukung bakal calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama.
Merilis daftar nama tim sukses pemenangan Ahok Jarot Jumat ini.
Ahok mengaku tidak turut menentukan nama-nama tim sesnya itu.
Ia bahkan menyatakan tidak akan hadir dalam acara yang akan digelar di Rumah Lembang.
Setelah bergabungnya PDI Perjuangan dalam koalisi partai pengusung Ahok,
Tim sukses yang sebelumnya diketuai oleh Kepala Bapilu Golkar Nusron Wahid.
Diubah dan disusun kembali.
Nama-nama baru tim sukses itu dijadwalkan diumumkan di rumah pemenangan Ahok Jarot.
Di Jalan Situ Lembang, Jakarta Pusat.
Basuki Cahayapurnama sendiri mengaku sama sekali tidak ikut campur.
Dalam penentuan nama tim suksesnya itu.
Sama semua partai, dia bilang saya ini profesional kerja aja deh, gak usah ngurusin-ngurusin tim pemenangan apa. Ya kan, yang penting saya kerja aja. Pak Jokowi juga udah bilang gitu, ya kerja-kerja aja kok. Ngapain sih mau teori-teori itu, mau ngatur itu, ngatur ini. Yang penting beres, kelihatan kerja.
Sementara itu Ahok menyatakan belum menyiapkan dana khusus untuk kampanye di Pilkada DKI 2017 ini.
Petahana Gubernur Jakarta ini justru menggalang dana kampanye melalui sistem online.
Penggalangan dana di antaranya dilakukan melalui penjualan merchandise.
Seperti kaos dan pernak-pernik bergambar dirinya.
Adapun proses pengumpulan dana dan sumbangan akan dilakukan melalui sistem transfer.
Ini untuk mendukung.
Transparansi penggunaan anggaran kampanye.
Ini murah ya kalau dengan cara ini. Kan semua partai kan menggerakkan ini DPR-nya, DPRD-nya. Mereka udah tahu saya sama Pak Djarot nggak mau keluar duit, nah itu duit juga. Ini bisa, saya mau semurah mungkin, makanya saya mau dapat duit jadi pembicara. Stand up comedy lumayan, cerita ekonomi aku bisa, cerita keluarga bisa. Udah, ini tadi siang udah tes nih, ada yang mau ngundang saya. Jadi pembicara di kumpulan bisnismen apa, North Star apa gitu.